Polisi terus melakukan penyelidikan kasus pembunuhan keji mayat wanita terbungkus kardus dan spanduk.
Yang ditemukan di Jalan Raya Bekasi, Cakung, Jakarta Timur, Selasa 10 Agustus.
Usai polisi melakukan olah tempat kejadian perkara.
Polisi membawa jenazah ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk diotopsi.
Hasil pemeriksaan awal dengan melihat kondisi fisik jenazah.
Polisi menduga korban dalam kondisi hamil dan baru meninggal dunia beberapa jam sebelumnya.
Saat ini polisi telah memeriksa dua orang saksi dan mengumpulkan sejumlah barang bukti.
Termasuk rekaman CCTV di sekitar lokasi.
Kemungkinan memang baru semalam atau baru beberapa jam setelah kematian.
Karena jasadnya juga masih dalam keadaan belum kaku.
Ada ciri-ciri khusus, Pak?
Ciri-ciri khusus tidak ada.
Cuman dari yang kita lihat memang jenis kelamin wanita.
Untuk luarnya kami masih menduga wanita tersebut atau korban tersebut dalam keadaan mengandung.
Kasus pembunuhan keji juga terjadi di Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.
Mayat wanita yang diduga korban pembunuhan ditemukan terbungkus karung.
Di sebuah jurang sedalam 6 meter di Jalan Dusun Putak,
Menuju Desa Loa Duri, Kecamatan Loa Janan, Selasa 10 Agustus.
Polisi yang melakukan olah tempat kejadian perkara kesulitan mengidentifikasi korban.
Karena kondisi jenazah sudah rusak.
Saat ditemukan, ciri-ciri korban mengenakan daster dan gelang kayu.
Sementara hasil olah TKP.
Saya lihat korban itu kami perkirakan dan kami duga itu hasil olah TKP seorang perempuan.
Seorang perempuan parubaya.
Kita temukan ada di dalam karung.
Tim Inafis kepolisian yang melakukan pemeriksaan awal menduga
Korban berusia 30 hingga 35 tahun dan sudah tewas sejak 10 hari lalu.
Saat ini polisi masih memeriksa sejumlah saksi dan bukti.
Untuk mengetahui identitas korban dan memburu pelaku pembunuhan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.